Jasad laki-laki di Sungai Ciwulan,
Tepat di bawah jembatan Sukarame, Sukawangun, Karangnunggal,
Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Ditemukan pada Minggu 6 November 2018.
Jasad yang tersangkut kayu di bawah besi penopang jembatan.
Ditemukan oleh warga yang akan memancing.
Selain membusuk dan tanpa identitas,
Ada bagian tubuh korban yang hilang.
Bagian tangan kanan jasad laki-laki ini.
Diketahui terpasang borgol.
Senin 7 November, Polres Tasikmalaya, Jawa Barat.
Memastikan identitas korban belum terungkap.
Kondisi jasad yang sudah membengkak.
Menyulitkan pengungkapan identitas.
Meski menggunakan teknologi sidik jari.
Tim Inafis Polres Tasikmalaya bersama Polda Jawa Barat.
Baru melakukan visum luar.
Rencananya otopsi akan digelar pada Rabu 9 November mendatang.
Sementara kita sedang melaksanakan koordinasi dengan Polda.
Mencari identitas korban melalui alat medis yang ada di Polda.
Sementara itu DR 36 tahun dibekuk Satreskrim Polres Parepare, Sulawesi Selatan.
Senin dini hari setelah dilaporkan melakukan tindak kekerasan seksual.
Terhadap AI tetangga kosnya.
Pelaku yang baru seminggu menyewa kamar pos.
Memperkosa korban tengah malam ketika penghuni kos lain tertidur.
Belakangan terungkap pelaku baru 5 bulan keluar dari penjara.
Atas kasus serupa di Kabupaten Sidrap.
Temannya korban datang dan mengajak korban melapor ke Polres Parepare.
Dari situlah kita lakukan penangkapan terhadap inisial BR.
Atas perbuatannya, pelaku diancam hukuman maksimal 12 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.